Setelah pernyataannya dalam video yang dianggap menghina Presiden Joko Widodo menjadi viral dan dilaporkan kepada polisi oleh penggugat,
Rocky Gerung digugat secara perdata ke Pengadilan Negeri Jakarta dan akan menghadapi persidangan perdana 22 Agustus mendatang.
Dianggap menghina simbol negara Joko Widodo, Rocky Gerung digugat secara perdata di PN Jakarta Selatan.
Gugatan perdata dilayangkan oleh seseorang atas nama David Tobing.
Penggugat menuntut Rocky Gerung tidak menjadi pembicara dialog dan monolog.
Serta tidak melakukan wawancara di media massa dan seminar di universitas ataupun media cetak dan elektronik.
Menyangkut masalah agar menghukum tergugat yang menurut penggugat bahwa kata-kata hinaan yang apa itu termasuk penghinaan menurut dia.
yang menurut penggugat
Yang merugikan dia sebagai warga negara, itu intinya.
Untuk persidangan yang akan datang itu adalah persidangan perdata, perbuatan melawan hukum.
Terbuka untuk umum. Terbuka untuk umum, Pak ya.
Dan biasanya pada sidang pertama itu kalau seandainya pihak tergugat hadir, pasti mengupayakan perdamaian di antara kedua belah pihak.
Sementara itu Menko Polhukam Mahfud MD angkat bicara.
Soal Rocky Gerung yang diduga menghina Presiden Joko Widodo.
Ia menyebut proses hukum kasus ini bukan hanya delik aduan penghinaan presiden.
Tapi jerat pasal lainnya juga menanti Rocky Gerung.
Sebab saat ini sudah banyak laporan tentang Rocky Gerung yang diduga menghina Presiden Jokowi. Kenapa Rocky Gerung? Ya biar berproses ya. Terus berjalan, Pak ya. Jadi begini, Rocky Gerung itu kan Pak Jokowi tidak akan
Jadi tidak akan ada pengaduan dari Pak Jokowi, delik aduannya.
Tetapi kan laporannya banyak, bukan hanya delik aduan.
Saya tidak tahu yang mana nanti akan berlanjut ke pengadilan.
Tapi yang saya tahu pengaduannya bukan hanya delik aduan, tapi delik-delik lain yang sekarang sedang diproses oleh Polri.
Mudah-mudahan semua berjalan baik.